Aku sama Angga juga seneng banget bisa bantuin Al sama Andin.
Ya nggak apa-apa tante, santai aja.
Saya juga nggak pernah merasa keberatan.
Lucu deh tante.
Ngantar ke mana-mana, nemenin, gendong, ya bisa dibilang.
Gak usah goda-godain depan Tante Rosa kayak gitu.
Ya gue udah kan latihan Tante.
Kalian berdua emang kesayangannya tante.
Kalian berdua pasti ingat.
Dari zaman dulu Al itu.
Gak pernah punya sahabat.
Dia terlalu mandiri.
Selalu menyelesaikan permasalahannya sendiri.
Down inside, Al tuh pasti.
Very lonely, sangat kesepian.
Dan kalian berdua.
Datang menawarkan sebuah persahabatan.
Ya udah kalau begitu sekarang kan.
Kondisi Al bisa dibilang.
Yang positif juga.
Saya boleh pulang, Tante?
Oh iya, boleh lupa.
Kita pikir kalian rumahnya di sini.
Iya Tante, aku juga pamit pulang ya.
Tapi kalau misalkan tante butuh apa-apa.
Tante gak usah sungkan.
Tante langsung hubungin aku aja.
Kalian tuh udah kayak.
Anak-anak tante sendiri.
Ya udah Tante, kalau gitu aku pamit dulu ya. Ya, udah siap-siap? Udah. Belum sih Tante, ini aku mau ambil tas dulu ya. Oke, bye. Bye sayang. Iya, Tante Michi.

aku bawa tas dulu ya
nino udah tidur
Mau ngambil surat ini?
Ngapain juga aku ngeliat hasil tes DNA nya?
Kan aku udah pernah lihat yang punya Rena.
Itu kenapa belum tidur?
Aku dari tadi ngeliatin kamu lagi tidur.
Sayang, tau gak sih, aku udah lama loh gak pernah dipeluk pas lagi tidur sama kamu.
Apa kecurigaan aku berlebihan ke Elsa?
Aduh, gagal lagi deh gue dapetin surat itu.
Kalau menurut aku sih pasangan yang
Itu ya pasangan yang saling melengkapi.
Menurut aku juga nih, pokoknya.
Kalau sampai timpang itu berarti nggak.
Malah jadi nggak melengkapi pasangannya.
Itu juga ngaruh nggak, Mbak?
Ya biasanya sih iya, Ki.
Misalkan nih si cowok ini kuliah sampai S2.
Ya bagusnya si perempuan ini juga kuliah.
Mau sampai S1 atau D3.
Jadi biar nggak terlalu timpang.
Kiki masih mampu gak ya kuliah?
Tapi ntar diketawain orang lagi.
Masa asisten rumah tangga?
Gak mau kuliah.
Kok kalungnya nggak ada ya?
Apa semalam jatuh pas gue lagi ngangkat-ngangkat barang?
Males banget gue balik ke apartemen lagi.

98 dan tensinya 120 per 70.
Pasien semakin stabil, Dok.
Aldebaran, Bapak bisa dengar suara saya?
Merasa pusing?
Itu normal ya, Pak.
Yang penting Bapak terus semangat.
Pasti bisa sembuh.
Hari ini ventilator sudah bisa dilepas.
Pak Al, saya permisi dulu.
Cepat sembuh ya, Pak.
Mengunjungi pasien. Terima kasih banyak ya, Sus ya. Sama-sama.
Papa juga senang.
Apalagi sekarang kamu udah gak sedih lagi.
Bahagiaku sangat sederhana.
Tak bisa diukur dengan harta benda.
Karena bisa menatapmu hingga hari senja.
Adalah kesempurnaan yang tiada.
Ma, Ricky udah datang.
Sekarang menuju ke atas.
Oh, oke, oke, baik baik, nanti Mama tunggu.